Vanessa Angel membantah dibayar 80 juta rupiah untuk setiap berkencan seperti yang dituduhkan kepadanya.
Ya, pesinetron ini mengaku dijebak oleh seseorang saat dirinya diminta untuk berangkat ke Surabaya.
Melalui kuasa hukumnya dalam jumpa pers Senin malam, pesinetron Vanessa Angel mengaku telah dijebak oleh rekannya yang sekarang telah ditetapkan sebagai tersangka mucikari.
Vanessa tidak hadir dalam jumpa pers ini.
Kepada kuasa hukumnya, Vanessa mengaku diundang ke Surabaya untuk mengisi acara, tapi saat berada di hotel ia ditangkap oleh petugas Ditreskrimsus Polda Jawa Timur atas dugaan prostitusi online. Bang Ferdi, maaf.
Bahwa dia tidak terlibat dalam prostitusi online.
Ada informasi terkait dengan 80 juta tarifnya.
Saya katakan itu tidak benar.
Itu keterangan dari klien kami.
Karena sampai hari ini, klien kami tidak pernah menerima uang sebesar 80 juta.
Seperti yang dituduhkan itu.
Bahasanya kan seperti itu.
Dia udah mulai sedih lagi.
Mulai ini saya bilang sudah.
Saya cuma mau tanya pada saat terjadi penggerebekan itu.
Kamu dalam keadaan berbusana atau tidak berbusana?
Saya tidak lagi teruskan.
Karena buat saya itu adalah jawaban yang betul-betul memang dia jawab dengan setulus hatinya dia.